Akibat melaju ugal-ugalan, sebuah minibus menabrak pagar rumah hingga terperosok ke dalam parit.
Kecelakaan ini diduga akibat sang pengemudi mabuk usai menenggak minuman keras.
Beginilah kondisi minibus sesaat setelah terlibat kecelakaan dengan sebuah sepeda motor di Jalan Imam Bonjol, Ponorogo, Senin siang.
Minibus masuk parit dan bagian depannya ringsek setelah menabrak pagar rumah warga dan menyeretnya sejauh 10 meter.
Kecelakaan ini berawal saat minibus melaju kencang dari arah Ponorogo.
Saat melintas di lokasi, sopir tiba-tiba kaget karena sebuah motor yang berada di depannya tiba-tiba mengerem karena hendak berbelok arah.
Sopir yang panik lantas membanting setir.
Namun naas, minibus malah oleng dan akhirnya menabrak pagar rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kecelakaan diduga selain ugal-ugalan, pengemudi juga dalam kondisi mabuk.
Untuk menghindari amukan warga, pengemudi minibus langsung diamankan di Mapolres Ponorogo.